Rencananya satu dari tiga tersangka pembunuhan sadis terhadap EP.
RA akan menjalani sidang perdananya di Pengadilan Negeri Tangerang.
Pada 12 Mei lalu, RA bersama dua rekannya membunuh EP secara sadis.
Setelah memperkosanya terlebih dahulu.
Ra akan menjalani peradilan anak karena usianya yang masih di bawah umur.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini dari sidang kasus pembunuhan sadis terhadap EP di Tangerang,
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Silvano Hajid.
Lady, pagi ini rencana sidang perdana dari RA, seorang anak di bawah umur ya.
Ini umurnya masih 16 tahun dan ia diikutkan dalam sidang seperti layaknya.
Sidang pada umumnya dan sidang perdana ini nantinya diagendakan untuk mendengarkan.
Tuntutan dari jaksa penuntut umum, dan sidang ini akan dilaksanakan sekitar pukul 11 siang nanti rencananya.
Akan menghadirkan juga jaksa penuntut umum dan juga hakim pada umumnya.
Kuasa hukum yang nantinya akan mendampingi RA sebagai terdakwa di sini.
Sementara jalannya sidang tertutup atau terbuka, kita masih mengikuti keputusan hakim pada nantinya.
Apakah ini akan sama sidangnya seperti sidang beberapa waktu lalu, sidang anak di bawah umur.
Dengan kasus yang serupa atau kasus terhadap YY yang mengakibatkan atau ada vonis 10 tahun bagi ke-10 terdakwa.
Sementara sampai saat ini kita masih menunggu jalannya sidang.
Pada pukul 11 siang nanti.
Kasus yang terjadi ini sempat menjadi perhatian publik gitu.
Menjadi cukup mendapatkan perhatian cukup besar begitu.
Lalu bagaimana dengan penjagaan yang akan dilakukan oleh pihak keamanan terhadap sidang yang dilakukan secara tertutup ini nanti?
Publik mungkin nanti akan datang ke sini untuk melihat atau penasaran mereka akan jalannya sidang perdana ini.
Tetapi yang jelas sampai saat ini tidak ada pengamanan ekstra.
Terhadap sidang yang akan berlangsung siang nanti.
Sementara jika kita lihat di sekeliling Pengadilan Negeri Tangerang ini juga tidak ada pengamanan ekstra yang ada di beberapa sudut di sini.
Sidang akan berlangsung seperti biasa dan ini merupakan sidang pertama.
Tetapi yang kita khawatirkan adalah jumlah orang atau jumlah simpatisan terhadap kasus ini yang begitu banyak nantinya akan datang ke ruang sidang.
Alfian dan Lady.
Vano, lalu apa ancaman hukuman yang akan dihadapi terdakwa?
Dan apakah nanti akan
Dipastikan keluarga dari korban juga akan menghadiri persidangan.
Sampai saat ini keluarga dari korban masih belum dapat terkonfirmasi apakah akan hadir atau tidak.
Tetapi mengenai tentang ancaman hukuman terhadap RA, meskipun sudah terkena pasal berlapis dalam tuntutannya.
Tetapi ini semua tergantung dengan keputusan hakim.
Apakah nanti akan diberikan hukuman maksimal 10 tahun penjara?
Karena mengingat RA ini masih di bawah umur, yakni 16 tahun dan juga.
Masih ada pasal 11 tahun 2012 tentang jalannya persidangan terhadap anak.
Ini juga pada akhirnya mengganjal maksimalnya hukuman terhadap RA.
Sementara jika kita lihat ini pada orang biasa atau orang yang sudah cukup umurnya untuk mendapatkan hukuman.
Paling tinggi hukumannya adalah seumur hidup.
Baik, terima kasih Silvano Hajid melaporkan langsung dari Pengadilan Negeri Tangerang.